Diduga remblong, bus rombongan studi tur pelajar Madrasah Ibtidaiyah Negeri 1 Pesisir Barat Lampung terperosok ke dalam jurang.
Sejumlah penumpang mengalami luka-luka.
Dari video amatir warga, bus pariwisata yang membawa 41 penumpang ini masuk ke dalam jurang sedalam 6 meter.
Kecelakaan terjadi di jalan menurun di Kampung Sedayu, Kabupaten Tanggamus, Lampung, Rabu dini hari.
Tidak ada korban jiwa akibat peristiwa ini, tetapi 6 orang penumpang dan sopir bus harus dirawat ke puskesmas dan rumah sakit terdekat karena mengalami luka-luka yang cukup serius.
Di Jalan Kampung Sedayu ini ada tikungan dan menurun.
Nah, ternyata pada saat menurun ini remnya itu tidak berfungsi dengan baik atau remblong.
Sehingga pengemudi ini, kendaraan tersebut meluncur ke arah jurang.
Ada 6 orang yang luka-luka.
Enam orang ini pertama-tama dibawa ke puskesmas untuk dilakukan pemeriksaan pertolongan pertama.
Kemudian selanjutnya 5 orang dirujuk ke Rumah Sakit Batin Mangunan untuk diperiksa lebih lanjut.
Kecelakaan beruntun terjadi di Jalan Tol Sidoarjo kilometer 751 Kabupaten Sidoarjo.
Minibus yang ditumpangi 8 orang ringsek setelah terhimpit dua truk trailer.
Kecelakaan di tol KM 751 400. Dua kontainer kemudian.
Dari rekaman video warga tampak minibus terimpit dua truk trailer di Jalan Tol Sidoarjo, Surabaya, Rabu siang.
Kecelakaan bermula saat sebuah truk trailer hendak mendahului truk trailer lainnya melalui lajur kiri.
Diduga lantaran kaget, kedua truk bersenggolan hingga mengimpit dua kendaraan lainnya.
Di mana salah satunya minibus yang ditumpangi 8 orang.
Semua penumpang berhasil dievakuasi dengan selamat, sementara sopir truk kini tengah diperiksa polisi.